Dua orang jemaah haji dari kloter 2 terpaksa ditunda keberangkatannya ke Arab Saudi, Saudara.
Kedua jemaah itu harus menjalani perawatan intensif karena satu orang jemaah haji didiagnosa demam berdarah.
Dan satunya lagi harus menjalani pemulihan pasca operasi.
Kedua calon jemaah haji itu berasal dari Bekasi dan juga Garut.
Mereka tidak diizinkan berangkat karena mengalami penurunan kondisi kesehatan dan harus dirujuk ke rumah sakit.
Jemaah calon haji asal Kota Bekasi langsung dirawat di RSUD Hasbullah Abdul Majid.
Sedangkan calon jemaah haji asal Garut ini langsung dibawa ke Garut untuk menjalani perawatan.
insya allah mudah mudahan untuk yang garut mungkin dibawa ke garut juga ya
Ada di Garut, insya Allah mudah-mudahan untuk yang Garut mungkin dibawa ke Garut juga ya.
Sementara itu, saudara, isak tangis keluarga dan sanak saudara pecah mengiringi pelepasan pemberangkatan 64 jemaah calon haji.
Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Mereka akan bergabung bersama dengan 1.372 orang jemaah haji di Embarkasi Solo.
Seluruh jemaah mendapatkan pendampingan lengkap.
Seluruh unsur petugas, baik petugas medis, pendamping hingga pembimbing haji.
Ya tentunya karena di sana adalah ibadah yang memerlukan fisik dan kesabaran.
Ya, tadi sudah saya sampaikan pada saat pelepasan untuk tetap sabar dan saling.
Tolong menolong dengan yang lain. Karena sifatnya kerja bersama-sama, kerja tim, kegiatan bersama-sama.
Tidak bisa saling ditinggal yang satu.
Paling tidak mereka memiliki partner.
Sementara itu, Saudara, jemaah calon haji kloter 1 embarkasi Solo hari ini sudah diberangkatkan ke Arab Saudi.
Jemaah haji kloter 1 dari embarkasi Solo ini total berjumlah sebanyak 360 orang termasuk petugas dan juga pembimbing haji.
Wakil Menteri Agama Saiful Rahmat Dasuki memastikan.
Para jemaah haji Indonesia ini sudah dipersiapkan.
Dengan baik mulai dari kesiapan hotel, transportasi, hingga keperluan jemaah haji selama berada di Arab Saudi.
Penyambutan jemaah haji Indonesia dan alhamdulillah semua persiapannya sudah kita pastikan bisa berjalan dengan baik.
Hotel, transportasi, maupun semuanya itu sudah di.
dan dengan baik mulai dari kesiapan hotel transportasi hingga keperluan jemaah haji selama lama berada di arab saudi